Kalau minjem seharian, gak pernah isi bensin.
Bos, bagaimana kalau saya coba mendekati si Ucuy?
Tapi jangan terlalu menyolok.
Ceng, ah udah.
Kita harus tolong Jeniper.
Jangan ngalihin pembicaraan.
Kamu belum jawab pertanyaan saya.
Kenapa kamu datang ke rumahnya Dokter Clara sendirian?
Karena kamu tidak ada.
Sebentar.
Selesai.
Saya pasti datang ke rumah kamu.
Kapan sih memangnya saya nggak pernah ke rumah kamu?
Setiap hari juga ke rumah kamu.
Kum, saya rasa Bu Yola itu naksir kamu loh.
Naksir apa sih, Da?
Loh, buktinya kamu ada di rumah dokter Clara.
Dia nyamperin kamu loh.
Kamu jangan kompor-komporin dah.
Bu Yola datang karena ditelepon sama bu dokter.
Iya, betul itu.
Kasih tahu ke Yola bahwa kamu ada di rumah dia.
Ini di rumah saya ada si Akum.
Itu loh cowok yang kamu taksir.
Gak mungkin juga.
Dokter Clara ngurusin kayak begitu, pedut.
Dia teh sibuk, nggak kepo kayak kamu.
Kenapa kamu marah?
Kum, cemburu dia, Kum.
Ini kita kapan ngomongin Jenipernya?
Sebentar lagi Idoi pasti ke sini.
Kan kamu udah bilang sama Pebri.
Kalau kita nggak ada di rumah kamu, dia pasti pulang ke rumahnya.
Susah bener sih.
Febri tuh jangan terpengaruh sama Claudia.
Febri tuh pinter.
Sayang kalau misalnya Febri sekolah sampai SMP.
Nih, kalau kita lanjutin SMA.
Terus mau ngapain lagi?
Sama aja kan?
Ya ampun, Febri.
Febri tuh jangan terpengaruh sama Claudia. Febri tuh pinter.
Febri tuh pasti sekolah sampai kuliah.
Waalaikumsalam, Om Idoi.
Lagi belajar loh, Midoy.
Kalau belajar nggak boleh ngobrol.
Iya, Om Idoi, kita lagi diskusi.
Bapak ada, Pep?
Terima kasih, Edward.
Diskusi apaan ya?
Diskusi itu belajar juga, Om Idoi.
Ya udah, diskusinya yang bener ya.
Bapak teh tadi udah pesen, War.
Kalau Om Idoi nanyain Bapak,
Bilang aja lagi di Bogor.
Kalian tidak kasihan sama Jennifer?
Sudah beberapa hari ini dia tidak masuk sekolah.

Tapi masalahnya, Kum.
Kamu ngobrol sama Bu Yola kenapa nggak ngajak Aceh?
Jangan panas panasin dia dulu.
Saya tidak panas-panasin.
Kan kamu tahu Aceng naksir Bu Yola.
Dan kamu harusnya paham.
Kalau begitu menyakiti hati Aceh.
Membaik atau memburuknya Idoi itu semua tergantung sama Jeniper.
Dadang gak usah kamu dengerinnya.
Udah tau dia cuma ngompor-ngomporin doang.
Jangan sampai Jennifer punya alasan untuk membawa Idoi pergi dari sini.
Itu yang saya obrolkan sama Bu.
Tapi kalau ngobrolin itu doang, kenapa harus seharian di sana, Kum?
Kok ke sini sih Idoi?
Si Febri bagaimana sih?
Kum, Kang Dadang.
Kamu dari mana, Doi?
Dari rumah kamu, Kum.
Edward yang ngasih tahu kamu di sini.
Jennifer gimana, Doi?
Ya, apanya aja lah.
Kalau itu mah ngebingungin jawabnya, Kang Dadang.
Aduh, kalau orang ngebingungin nggak usah dijawab.
Entin balikan sama muka becek.
Aku jadian sama Yola.
Enggak, Doi, enggak.
Saya tidak ada hubungan apa-apa sama Bu Yola.
Maling mana ada yang ngaku.
Mana ngaku dia juga.
Enggak, Doi, enggak ada. Enggak.
Bener, kamu percayakan sama saya?
Eh, tapi tiba-tiba di rumahnya ada janur kuning.
Febri mau nikah sama Edward, Kum.
Kum, kum, sabar, sabar, sabar.
Kum sabar, sabar, udah kum sabar, sabar aja ah.
Tapi kalian bagus juga ya kalau besanan.
Dan belum selesai obrolan kita, udah diam dulu sini.
Kamu harus sabar, Kum, sabar.
Marah kok sama Idoi. Kamu kan tahu sendiri Idoi orangnya gimana.
Kalau urusan Febri kan lain ceritanya, jangan bawa Febri. Udah.
Udah sabar atuh besan.
Bercanda, Kum. Cuma bercanda, Kum. Cuma bercanda, Kum. Cuma bercanda.
Cuman bercanda, Kum, cuman bercanda. Cuman bercanda.
Gulanya ada, Ce?
Minta ya setengah kilo.
Minta apa beli?
Beli atuh, Ce.
Dikirain Centin tidak bisa bercanda.
Memangnya Titin nggak tahu?
Kang Ujang kan udah gak jadi kamtib lagi.
Si Neneng sama Kang Idan mau balikan lagi.
Kang Dudung tuh semuanya tahu ya.
Kang Karnadi punya istri muda juga.
Kang Karnadi papahnya Claudia?
Sama orang Cibatu.
Tapi tanahnya luas.
Udah atuh, Kang.
Ah, Centin mah gak enak ah diajak ngobrolnya.
Yaudah nih, bayar gulanya nih.
Makasih ya, Kang.
Ujang datang minjem motor.
Seharian gak pernah isi bensin.